Ya, langsung kami akan mencoba menghubungi kembali Bang Emrus Sihombing, dosen pasca sarjana UPH yang juga pengamat politik, untuk meminta pendapat tadi soal bagaimana tanggapannya atas ucapan selamat yang dikeluarkan oleh Cawapres 02 Sandiaga Uno.
Bang Emrus, silakan dilanjutkan.
Baik, terima kasih, mohon maaf terputus tadi. Kalau kita amati bahwa memang kekuatan koalisi atau kerekatan hubungan koalisi daripada 02 ini kan sebenarnya sudah berakhir, artinya koalisi mereka adalah pada saat pilpres gitu ya.
Ya, Bang Emrus.
Nah, jadi dan mereka sudah menyatakan bahwa koalisi mereka diakhiri. Nah, oleh karena itulah.
Bahwa para pihak, para aktor politik baik sebagai partai politik maupun sebagai individu sebagai aktor politik, saya pikir mereka akan mempunyai sikap atau pandangan politik yang berbeda, sangat tergantung daripada kepentingan politik masing-masing.
Jadi dari sudut komunikasi politik, bahwa pesan komunikasi politik yang disampaikan oleh aktor politik, baik sebagai partai maupun individu, ditentukan oleh kepentingan politik itu sendiri.
Nah, kalau kita lihat ada perbedaan berarti ada indikasi perbedaan kepentingan politik para pihak yang ada di 02. Demikian.
Tapi secara garis besar sah-sah saja begitu ya Bang Emrus Anda katakan karena koalisi Adil Makmur juga sudah ibaratnya tidak bersatu lagi begitu ya.
Nah, ini kemungkinan Prabowo tidak mau melakukan rekonsiliasi sebesar apa, Bang Emrus?
Kalau kita melihat situasi politik sekarang, mungkin tidak itu sengaja dilakukan malah untuk menutup peluang partai yang sebelumnya berkoalisi justru merapat ke pemerintahan.
Baik, kalau kita berbasis kepada konsep atau teori komunikasi politik, tidak ada perilaku komunikasi politik tidak bertujuan.
Semua bermaksud. Disampaikan atau tidak disampaikan itu pesan komunikasi politik.
Nah, kemudian kalau dikatakan bahwa Prabowo akan sejauh mana bisa melakukan rekonsiliasi dengan Pak Jokowi, menurut pandangan saya sebenarnya tidak tepat.
Kita pakai istilah rekonsiliasi.
Oke, yang tepat.
Memang sesungguhnya persaingan dalam suatu pilpres itu atau kampanye itu saya kira hal yang wajar.
Justru yang kita pakai konsep adalah komunikasi silaturahmi di antara mereka.
Nah, kapan itu bisa terjadi? Menurut saya ini persoalan waktu dan para pihak tentu memperhitungkan kalkulasi-kalkulasi politik.
Kapan saat yang tepat mereka melakukan katakanlah komunikasi silaturahmi tersebut.
Amat tergantung daripada kepentingan politik dan situasi politik kekinian yang terjadi. Demikian.
Kalau Anda melihat sendiri kapan Bang Emrus ini saat yang tepat untuk Prabowo kemudian ya melakukan silaturahmi politik?
Usai KPU juga sudah menetapkan Jokowi Ma'ruf sebagai presiden dan wakil presiden.
Sebenarnya sekalipun sudah berlalu, ada dua momentum sebenarnya yang bisa digunakan tetapi tidak terjadi.
Yaitu ketika di Mahkamah Konstitusi.
Ataupun ketika penetapan pasangan presiden terpilih.
Nah, ini saya kira momentum yang bisa digunakan, tetapi sampai saat ini belum terjadi.
Karena memang mereka pasti melakukan kalkulasi kalkulasi politik.
Apakah itu dilakukan mendukung kepentingan politik mereka?
Nah, ke depan menurut pandangan saya pertemuan mereka itu adalah persoalan waktu dan kepentingan politik yang mereka pikirkan.
Dalam hal ini maksud saya kalkulasi politik.
Kalau saya dapat berhipotesa bahwa pertemuan tersebut paling lama ketika pelantikan presiden terpilih.
Tetapi saya berpendapat lebih cepat dilakukan pertemuan itu lebih baik sebagai komunikasi silaturahmi yang kita artikan sebagai komunikasi kasih sayang.
Dengan demikian bahwa komunikasi silaturahmi itu.
Melampaui kepentingan politik.
Dan melampaui kepentingan apa pun.
Karena komunikasi antar manusia sebagai komunikasi silaturahmi saya kira tetap harus kita jaga.
Tapi komunikasi atau silaturahmi politik itu tidak menghapuskan atau menenggelamkan pentingnya sebuah oposisi begitu ya.
Karena kalau kita tahu demokrasi yang sehat ini membutuhkan kekuatan oposisi, Bang.
Ini bagaimana atau mekanisme penyeimbang terhadap berjalannya pemerintah oposisi itu?
Baik, saya kira setuju bahwa ada di pusat kekuasaan, ada di luar kekuasaan.
Di luar kekuasaan akan berperan.
Sebagai check and balance dan kontrol terhadap berlangsungnya kekuasaan.
Tetapi jangan kita artikan bahwa demokrasi itu secara number.
Secara jumlah.
Artinya bahwa jumlah kursi di DPR harus misalnya tidak begitu senjang jumlah tersebut.
Misalnya andaikanlah beberapa partai pendukung Prabowo menyeberang kepada Jokowi misalnya seperti itu.
Dengan demikian bahwa jumlah kursi di oposisi semakin berkurang.
Menurut pandangan saya.
Kalau demokrasi kita pandang sebagai kualitas.
Saya kira tidak masalah.
Sekalipun misalnya satu atau dua partai berada di oposisi.
Karena menurut saya kebaikan dan kebenaran itu bisa datang dari minoritas.
Karena bisa saja mayoritas adalah kembali kepada kepentingan-kepentingan kelompok-kelompok yang ada di dalam.
Jadi tidak ada masalah.
Kalau memang di posisi oposisi itu satu atau dua partai.
Kalau kita melihat dari sudut kualitas demokrasi.
Jadi juga Anda menilai ini akan ada momentumnya nanti ya, Prabowo Subianto akan juga mengucapkan selamat atau memberikan menjalin lagi silaturahmi politik dengan kubu 01 Prabowo Ma'ruf.
Terima kasih untuk sementara.
Bang Emrus Sihombing, pengamat politik juga dosen pasca sarjana dari UPH.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.